Maksud saya adalah ini adalah politik hukum pembentukan lembaga negara dalam pengawasan pemilu.
Tujuannya adalah, outputnya adalah terciptanya keadilan pemilu.
Outcome-nya adalah adil bagi peserta pemilu keseluruhannya.
Tapi apakah itu terjadi? Mari kita ukur secara data yang lebih objektif untuk menilai itu.
Ada kasus misalkan saja dugaan mahar politik.
Salah satu cawapres untuk bisa diusung menjadi cawapres di pemilu kemarin.
Mahar yang disebut Sandiaga diduga memberikan uang sebesar 500 miliar rupiah.
Kan tidak ada proses perkembangannya sampai dengan saat sekarang ini.
Kalau kita bicara.
Sudah diputus nggak terbukti katanya.
Tidak, ini prosesnya menggantung.
Tidak ada keputusan final lembaga yang benar-benar membuktikan bahwa politik uangnya tidak terbukti.
Jadi dibikin frasanya menggantung putusannya seperti itu.
Nah, lain lagi di persoalan kita di pemilu legislatif.
Itu jauh lebih masif persoalan di pemilu legislatif.
Samara sebagai calon anggota legislatif di Dapil DKI 2 bisa menceritakan bagaimana masifnya politik uang di kontestasi pemilu legislatif.
Kasus Bowo Sidik misalkan saja, KPK menyita 700 ribu amplop yang akan menjadi bahan serangan Fajar.
Itu bukti bahwa persoalan kita sekarang salah satunya adalah money politics, kandidasi buying, jual beli pencalonan.
Tapi itu tidak bisa dituntaskan oleh yang namanya.
Badan Penyelenggara Pemilu.
Jadi kanker-kanker lama pemilu itu tidak bisa dihapus atau tidak atau berlanjut gitu ya ke pemilu yang serentak yang katanya bisa menyelesaikan banyak persoalan ini.
Samara gimana sebagai peserta nih?
Bukan aktor tadi mungkin, aktor yang lain.
Saya nggak mau juga sih bayar. Pelaku.
Tapi kalau misalnya dilihat tadi dari apa yang kita bahas, memang ada dua isu yang sangat penting.
Pertama, kalau misalnya dari segi peserta pemilu.
Bisa lihat dari segi pemilu serentak.
Kalau untuk kita sebagai peserta pemilu legislatif dan saya sendiri sebagai caleg, memang itu menjadi tantangan yang luar biasa.
Karena publik itu tidak fokus pada pemilu legislatif.
Mereka kurang peduli dengan siapa kandidat yang mencalonkan diri sebagai wakil rakyat.
Sehingga kita perlu usaha yang ekstra untuk membuktikan pada publik kita punya program, kita layak dipilih dan lain sebagainya.
Dan memang kritik saya juga terhadap misalnya KPU adalah KPU juga tidak fokus terhadap pemilu legislatif.
Dalam artian mereka tidak menyelenggarakan juga.
Misalnya debat atau diskusi antara partai-partai agar publik juga tahu apa perbedaan platform antar partai.
Akhirnya yang terjadi selama masa kampanye yang sangat panjang tersebut, publik hanya fokus pada pilpres.
Kelelawar dan katak itu ya.
Betul, hanya fokus pada pilpres dan.
Jadi akhirnya satu koalisi itu dianggap sama semua.
Padahal tentu saja walaupun satu koalisi dalam pemilihan presiden bukan berarti kita tidak bertarung dalam tataran pemilihan legislatif.
Jadi itu jadi isu yang cukup berat bagi
Dan itu merugikan partai baru.
Tentu, tentu sangat merugikan.
karena itu sebagai partai baru
Karena tentu kita jadi tidak dikenal.
Dampak keterbelahan politik yang tadi ada yang apa kan, ada yang kelelawar satu katak gitu-gitu, kecebong kampret gitu-gitu di bawah itu kan rasanya risih sekali gitu sama.
Itu cukup mengganggu nggak?
Saya pikir cukup mengganggu.
Mungkin saya ceritakan satu pengalaman saja ya.
Artinya dulu ketika kita kampanye, karena memang kita sebagai caleg dari partai mendukung waktu itu Pak Jokowi ya, sangat terdampak.
Ya, saya yakin mungkin dari kubu sebelah dulu juga sangat terdampak.
Pernah kita turun ke dalam salah satu kawasan, itu salah satu area di Dapil.
salah satu dki dua
Dua, di mana kita dipersekusi karena misalnya daerah tersebut adalah mayoritas kubu sebelah.
Memang itu sangat terbelah sampai ke akar rumput gitu, ke grassroots.
Tapi yang memang harus dilakukan ya itu tadi.
Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Mas Ferry.
Memang keterbelahan ini tidak lepas juga dari awalnya setting presidential threshold.
Dan memang presidential threshold itu juga membuat situasi menjadi sulit dan menyulitkan misalnya.
Oke lah kalau kemarin, tapi untuk 5 tahun ke depan kalau tidak ada perubahan, kita akan sulit melihat tokoh-tokoh baru yang bisa bertarung.
Misalnya yang sukses di daerah seperti misalnya Kang Emil, Pak Ganjar, Bu Risma untuk bertarung pada tingkat nasional.
Ada satu hal yang dikeluhkan oleh Presiden ke-6 SBY ketika bicara evaluasinya mengenai pemilu.
Selain tadi macam-macam segi prosedural, nanti Mbak Dhani akan menarik juga apakah masalah prosedural itu juga berkaitan juga.
Atau berdampak pada efeknya secara hasilnya dan secara substansinya.
Tapi ada satu hal, Mbak Dhani ditahan dulu.
Presiden ke-6 SBY punya komentar yang lumayan menohok.
mbak dhani ini nyambung nggak efek dari prosedural ke hal hal tadi
Kekerasan maupun bukan. Mbak Dhani, ini nyambung nggak efek dari prosedural ke hal-hal tadi? Saya juga sebetulnya kan masyarakat sipil itu sudah punya agenda penguatan pemilu.
Penguatan prosedur demokrasi itu sejak 99 2004 ya, dan terkelola.
Dan memang proses undang-undang pemilu 2019 ini itu penuh dengan kalau tanda pembajakan di tengah jalan juga ya.
Terutama soal presiden threshold, kemudian kelembagaan KPU dan Bawaslu sendiri, tadi soal politik uang.
Sebetulnya politik uang itu nggak clear juga di undang undang pemilu yang terbaru ini.
Memang disamarkan atau gimana?
Ya, dan sehingga sebetulnya ini nanti gini loh, partai kita ini kan sekarang ya mau nggak mau ya kita harus terbuka juga.
Hanya kepentingan elektoralnya saja yang menjadi guidance gitu.
Sehingga urusan tadi soal presiden threshold misalnya atau soal senlak itu kan demi sebetulnya berapa hitung-hitungan yang saya bisa peroleh gitu.
Sehingga pemilu serentak yang didesain sebagai bagian untuk menguatkan so called presidensialisme gitu.
Itu dibelokkan menjadi urusan bagaimana supaya nanti koalisi kita itu bisa cuma dua, di akhirnya kita ketemu karena apa?
Elektoral itu yang bermain gitu.
Itu satu ya.
Jadi menurut saya ini tingkat keparahan yang.
Yang luar biasa dan itu ditunjukkan dengan misalnya revisi undang-undang KPK.
Bayangkan ya proseduralnya.
Punya dampak tuh.
Dari prosedur itu, dampak.
Akhirnya kan semuanya mendapatkan vote for yes gitu ya.
Untuk sesuatu yang sebetulnya menyalahi prosedural pengajuan rancangan undang-undang yang sudah ada undang-undangnya gitu.
Sementara kami di masyarakat sipil kan selalu bermain itu mengikuti dong pola regulasi yang ada.
Kita bisa mengajukan ini ke mana, kenapa gitu kan.
Tapi ini kan tiba-tiba semua fraksi.
Setuju revisi Undang-Undang KPK.
Terus kita akhirnya hanya bisa.
Ya nggak bisa diam juga.
Nah, ini saya pikir saya agak khawatir nanti kalau bicara ke depan kita akan terulang lagi.
Karena semua partai itu sudah sepertinya satu perahu.
Seberapa mungkin kenistaan ini akan terulang lagi dalam tahun-tahun politik ke depan? Iya.
Saya harus katakan itu tinggi ya potensinya.
Apalagi jauh-jauh hari sudah bilang amandemen mau pilpres oleh MPR, DPRD, ya Mendagri sendiri.
Mengatakan kita harus evaluasi pilkada.
Nggak ada apa, mungkin akan dikembalikan lagi ke DPRD.
Sepertinya lupa ya.
Artinya gini, reformasi Indonesia itu apa sih yang ingin kita tuju?
Kan kedaulatan rakyat yang selama 30 tahun lebih itu dicerabut dari akarnya.
Dan salah satu kunci yang berhasil adalah untuk Indonesia.
Saya pikir ini di dunia adalah sesuatu yang sangat penting adalah pemilihan langsung.
Itu pembelajaran yang sangat besar buat demokrasi kita.
Kalau dicabut bagaimana?
Apa yang perlu kita pelajari?
Apa yang kita perlu perbaiki?
Ini katanya Komisi 2 punya giroh akan segera nih memperbaiki undang-undang, paket undang-undang politik gitu segala macam.
Apa yang paling penting secara prosedural kita hadapi, kita perbaiki sehingga substansinya tidak ke mana-mana?
Komitmen partai politik ya.
Saya percaya teman-teman partai politik banyak orang baik.
Tapi masalahnya partai kita itu didominasi oleh satu dua orang figur ya.
Yang punya kepentingan tersendiri.
Akibatnya demokrasi di internal partai kan tidak terbangun.
Ujung-ujungnya sistem pertandingan tidak sehat.
Kalau tadi ada upaya misalnya mengubah sistem.
Ya sudah, mari berkomitmen dengan sistem ini.
Sampai kita semua tahu kalau ada penyimpangan dari satu sistem itu dilakukan.
Kita semua tahu.
Jangan sampai diubah terus, kita masih bingung berdebat tentang sistem.
Ini sistem baru, begini permainannya.
Nah, komitmen itu perlu.
Misalnya komitmen terhadap bahwa ini demokrasi kita adalah demokrasi pemilihan langsung.
Mau presiden, legislatif, DPRD, begitu ya.
Kepala daerah langsung.
Karena kita mau membangun jembatan antara elit politik dengan rakyat.
Kalau itu dipindahkan ke ruang yang namanya parlemen.
Tentu elit akan berbicara sesama elit.
Ingin migrasi itu ada nggak Bang Ferry Anda lihat?
Kan kita sudah dengar ya, tiba-tiba setelah pemilu selesai.
Entah apa alasannya.
Mau memindahkan pemilihan presiden ke MPR.
Mau memindahkan pemilihan kepala daerah ke DPRD.
Nah, ini kan soal komitmen kita membangun demokrasi.
Kalau kita mau bersikukuh, yang perlu diperbaiki teknis teknis yang kurang.
Jangan rusak sistemnya.
Sejawat Anda yang ada di parlemen punya apa namanya?
Iya, teman-teman sejawat sesama peserta pemilu maksudnya, Mbak.
Itu apa namanya punya.
Punya keinginan dan komitmen yang sama nggak?
Bahwa 2019 itu banyak sekali yang kacau sehingga harus betul-betul duduk untuk kepentingan politik demokrasi kita ke depan.
Tidak hanya sekedar elektoral saja.
Ya kita harapkan, tapi kalau ada keseriusan untuk merevisi undang-undang pemilu.
Maka mulailah sekarang.
Jangan nanti belajar dari pemilu 2019.
Ya, kita lihat bahwa undang-undang itu diketok sangat dekat dengan pemilu.
Sehingga misalnya sebagai pengalaman saya, karena kita dulu di PSI juga sama-sama mendirikan partai yang dari baru.
Peraturannya oleh DPR, undang-undangnya oleh DPR itu diketok dengan sangat terlambat.
Sehingga KPU sendiri juga membuat peraturan secara terburu-buru.
Sehingga ketika kita partai baru harus memasukkan syarat-syarat administrasi verifikasi.
Itu jadi sangat sangat mepet waktunya.
Jadi kalau memang ada keseriusan seperti itu.
maka harusnya dilakukan dengan baik
ya harusnya lima tahun untuk pemilu selanjutnya
karena ini memang perbaikan sistem itu bukan sesuatu yang bisa dilakukan dalam setahun setahun
Bisa dilakukan dalam setahun 2 tahun, tapi harus dievaluasi dan dilihat secara terus.
Dan harus dimulai bahkan di awal tahun 2020 sehingga bisa panjang perjalanan kita ya.
Kalau boleh menambahkan.
Kalau kita mau lihat 2019 yang lalu dengan undang undang pemilu 2017 ini.
Itu kan sosialisasinya minim sekali.
Untuk sebuah sistem yang baru, penggabungan pemilu yang 5 kota ini.
Itu boleh dikatakan sosialisasi.
Itu di ruang yang sangat sangat terbatas.
Mestinya untuk sistem baru ini kita mensosialisasikan ke publik lebih banyak agar publik lebih tahu.
Intinya pilkada serentak Anda lihat memang perlu sekali dievaluasi secara prosedur dan secara substansi, Bung Donald?
Bagian dari pembelajaran kepemiluan tentu harus melakukan evaluasi secara komprehensif.
Termasuk juga apa yang dilakukan ke depan.
Tadi sedikit sudah disampaikan bahwa.
Agenda perbaikan revisi Undang-Undang Kepemiluan menjadi salah satu isu prioritas.
Dan itu kan sebenarnya kalau kita lihat dalam prolegnas prioritas menjadi salah satu wacana yang akan dibangun oleh partai politik yang ada di DPR.
Tapi jangan lupa kita itu sering berjalan terpisah.
Di sisi yang lain melakukan electoral management, perbaikan di sisi kepemiluan.
Undang-undang pemilunya diganti secara rutin.
Trial and errornya berjalan terus menerus.
Tapi salah satu motherboardnya partai politik itu tidak pernah diperbaiki.
Itulah kemudian saya nilai secara asimetris.
Maka yang harus dilakukan ke depan di 2020.
Bagaimana kemudian pembenahan elektoral manajemennya melalui instrumen revisi Undang-Undang 7 2017 tentang pemilihan umum.
Dijalankan secara bersamaan dengan perbaikan di sektor partai politik.
Ya, ini melalui instrumen revisi undang undang partai politik.
Karena kalau tidak, ini berjalan asimetris.
Problem tata kelola kepemiluan itu lebih besar itu disebabkan karena problem tata kelola di kepartaian.
Jadi ini persoalan yang saling punya hubungan kausalitas di antaranya.
Dan kita berharap konfigurasi politik yang berubah membuat orang-orang yang ada di parlemen sana, teman-teman sejawatnya Samara bisa duduk untuk memikirkan negara.
Tidak hanya bicara mengenai.
Tidak hanya parlemen, Mas Budi.
oh presiden juga
Porsinya setengah ada di presiden.
Ini singkat saja.
Pilkada 2020 depan mata nih.
Apa yang paling penting kita pelajari dari pemilu serentak 2019 untuk kita bisa pelajari betul pilkada 2020 kayaknya harus.
Soal ini kandidasi sebetulnya.
Itu yang paling penting.
Kandidasi di partai dan juga bagaimana partai bisa melakukan tadi proses perbaikan internal.
Jadi kalau memang undang-undang partai politik saran saya direvisi secara cepat.
Revisi dulu itu dengan perbaikan proses kandidasi untuk pilkada dan juga untuk semua proses pemilihan politik.
akses orang orang baik untuk bisa maju di pilkada itu bisa lebih besar
Jangan lupa mungkin satu lagi.
Revisi undang-undang pemilu fine.
Tetapi harus ada kesepakatan dasar.
Misalnya jangan mengubah sistem pemilu jadi tertutup.
Kalau ini nggak ada, itu liar.
Tapi katanya dari dua kali masa jabatan parlemen terakhir, mereka pada sepakat tadi Mbak Dhani untuk mengamandemen konstitusi dan mengembalikan lagi GBHN dari alam kubur.
Jadi kalau udah nggak ada kesepakatan.